Saya percaya kalau di antara mereka.
Jam segini ada tamu.
Fadil, maaf saya mengganggu malam-malam.
Sekarang juga kamu ikut saya ya.
Maaf, Pak Haris.
Bapak datang malam-malam ke sini.
Dan meminta saya menemui Alena.
Jujur, Pak, saya sangat terganggu.
Ini untuk yang terakhir kalinya.
Kali ini Alena benar-benar kacau.
Dia sempat kabur dari kamarnya.
Dan selalu meneriakan.
Kalau Tovan itu masih hidup.
Saya mohon dengan kerendahan hati.
Kamu ikut saya ke rumah sakit.
Untuk Alena ya.
Maaf, Pak Haris.
Bukannya saya nggak menghargai Bapak.
Tapi apa yang Bapak lakukan ini
Dan yang seharusnya bertugas.
Itu Bapak, bukan saya.
Dan Bapak harus melakukan itu.
Tanpa bantuan.
Siapa yang ribut-ribut sih, Ma?
Asal Bapak tahu. Nggak tahu, Pak.
Sudah menimbulkan masalah dalam kehidupan saya, Pak.
Saya mohon sekali, Fadil.
Saya benar-benar tidak tahu.
Apa yang harus saya lakukan.
Tolong bantu saya untuk menenangkan Alena.
Kalau seandainya kamu di posisi saya.
Pasti kamu bisa merasakan.
Bagaimana khawatirnya kamu.
Pak Haris kenapa malam-malam ke sini, Pak?
Maaf, saya mengganggu malam-malam.
Tolong bujuk Fadil.
Supaya mau bertemu dengan Alena.
Karena cuma Fadil yang bisa menenangkan Alena, Bu.
Pak Haris tahu jam berapa sekarang ini?
Pertama, saya tahu.
Tapi ini benar-benar darurat.
Apa Pak Haris juga tahu?
Kalau yang Anda lakukan itu sudah mengganggu anak saya, Fadil.
Pak Haris, saya tahu.
Anak saya profesinya seorang dokter.
Tapi dia tidak punya kewajiban untuk membantu Alena.
Yang dibutuhkan Alina itu Taufan, Pak.
Tapi Pak Tama,
Apalagi yang akan terjadi?
Kalau selamanya Alena menganggap Fadil itu adalah Taufan.
Fadil juga punya masa depan, Pak.
Dan masa depan dia bukan dengan Alena.
Jadi sebaiknya Pak Haris sekarang pergi.
Karena saya tidak mengizinkan Fadil untuk datang ke rumah sakit.
Baiklah kalau begitu.
Apa yang Anda katakan dan Fadil katakan juga benar.
Mungkin saya harus mengurus semuanya sendiri.
Saya permisi.
Dulu.
Selamat malam.
saya ingin mengurus semuanya sendiri
Fadil.
saya permisi dulu
pak haris pak haris
Baiklah kalau gitu.
Saya akan datang menemui Alena.
Tapi ini demi kemanusiaan.
Dan saya melakukan ini hanya sampai Alena sembuh.
Kalau gitu, saya ganti baju dulu.
kalau begitu saya ganti baju dulu
Masih hidup, Eyang.
Taufan masih hidup.
Taufan masih hidup, Eyang.

Fadil. Bisa kamu lihat sendiri.
Saya sendiri nggak sanggup untuk melihatnya.
Ya.
Iya, Alena, ini Fadil.
Adil, Taufan.
Masih hidup, Fadil.
Aku bisa ngerasain.
aku bisa merasakan kalau tuhan masih hidup
Iya.

dan tuhan ada di diri fadil

Kamu.
kamu boleh memeluk dan memiliki fadil
kamu boleh memeluk dan memiliki fadil
Asal.
Alena sembuh ya.
Enggak, Tante, enggak.
Kak Fadil.
Itu nggak ada di diri Fadil.
Taufan itu masih hidup.
Bisa tinggalin kami berdua dulu.
Fadil, Taufan masih hidup, Fadil.
Aku ngeliat Taufan masih hidup.
Kamu percaya kan sama aku?
Fadil, akulah orang yang paling dekat sama Taufan.
Hati kami itu udah terpaut.
Dan aku yakin Taufan itu cuma pergi untuk sementara.
Dan dia pasti akan kembali, Fadil.
Kalau kamu yakin Taufan masih hidup, kamu harus sembuh.
Kamu harus sehat.
Dan kamu juga harus makan dan minum obat, Alena.
Alena, dengerin aku. Aku percaya sama kamu.
Kamu juga harus percaya sama aku.
Kalau memang satu hari nanti Taufan akan kembali.
Dia pasti akan sedih melihat kondisi kamu kayak gini.
Jadi demi Taufan.
Kamu harus sembuh.
Sekarang kamu makan ya. Aku suapin.
Sekarang.
Saya percaya kalau di antara mereka pasti ada getaran cinta, Pak Haris.
Tapi apa ya yang membuat mereka tidak mau saling mengakuinya?
Itu bukan cinta namanya, Bu Ambar.
Alena itu sudah menganggap Fadil sebagai saudaranya.
Dan Fadil melakukan semua itu juga karena kasihan dan prihatin.
Jadi bukan Sinta namanya.
Sudahlah, Bu. Yang penting kan masa kritis Alena sudah lewat.
Saya senang kok melihatnya. Aku suapin. Aku suapin.
Astagfirullahaladzim. Aku ini apa-apaan sih? Kenapa aku jadi ingat sama Kak Fadil?
Enggak. Aku harus lupain Kak Fadil. Kak Fadil itu bukan milik.
Aku harus lupain Kak Fadil.
Lo jangan pergi, Van.
Siapa yang pergi?
Mimpi itu lagi.
Tapi apa maksud dari mimpi ini?
Sudah ketiga kalinya aku mimpi Taufan.
Dan Taufan selalu bilang kalau dia nggak pergi.
Fadil, Taufan masih hidup, Fadil.
Aku ngeliat Taufan masih hidup.
Kamu percaya kan sama aku?
Apa benar apa yang diucapkan Alena?
Alena memang melihat Taufan.
Kalau bisa jangan terlalu banyak ditanya dulu.
Dia baru sadar dari komanya.
Masih terlalu.

Bergerak dulu ya. Saya ke sini.
Cuma mau menyapa kamu. Dan sekaligus saya mau
Karena kata dokter, kamu sudah bisa melewati masa krisis kamu.
Sekarang kamu sudah sadar.
Dan kamu sudah bisa melihat saya.
Kita belum berkenalan.
Gak usah dipaksakan ya.
Sudah cukup, Bu?
Wajah ibu juga terlihat sangat lelah.
Mungkin saya terlalu stres memikirkan masalah ini.
Ya, sepertinya ibu butuh istirahat.
Saya memang harus istirahat.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Kamu juga harus istirahat.
Kamu tahu dari mana aku ada di sini?
Gak usah banyak tanya deh.
Gue emang selalu tahu lo di mana.
Karena cuma gue doang yang perhatian sama lo.
Dan gue juga tahu lo pasti belum sarapan.